Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kau kirim video setiap hari.
Ini nggak pernah kau kirim.
Macam mana sih kau?
Pak, itu sebenarnya saya.
Pak, wah Pak.
Susah banget, Michelle tuh sibuk banget, Pak.
Saya udah ngajakin berkali-kali untuk latihan.
Dianya nggak mau terus, Pak.
Enggak, Pak, itu sebenarnya ada yang drama.
Padahal kita udah latihan kemarin.
Tapi banyak dramanya sih, Pak, orangnya.
Makanya belum sempat saya kirim.
Tuh kan Pak, lihat sendiri kan.
Dia sensi banget sama saya kalau udah bahas latihan dance.
Terus nuduh. Haigo, Mbak Davin ke mana sih?
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Opa Davin lupa lagi hari ini ada ngedate sama.
Gue udah lama banget nih mati.
Rara udah jelas kepikiran yang macem macem nih.
Tapi kan gak mungkin gue turunin Dewi di jalanan kayak gini.
Lo kenapa sih?
Maaf, maaf banget bang ya.
Lu bisa nyetir nggak sih?
Berantakan dagangan gua semua.
Ini saya benerin deh, Bang.
Sekali lagi maaf ya, Bang.
Udah ya.

Apes banget gue nih.
Aduh, pusing dah.
Iya, buat bukti ke bokap gue kalau gue di Jakarta ulang tahun gak sendiri.
Tapi harus berdua.
soalnya gue udah nangis
Soalnya bokap gue tuh bakalan gak percaya kalau misalnya gue kasih foto lo doang sendiri.
Soalnya bokap gue itu posesif banget.
Walaupun dia sibuk, tetep dia suka ngerusuin gue.
Makanya yuk selfie aja yuk.
Ya udah biar bokap lu percaya.
Senyum dong, Vin, biar lebih meyakinkan.
By the way, kenapa sih kok dari tadi gue liatin lo gak fokus gitu?
Doang.
yaudah lanjut mau kemana

Lanjut mau ke mana?
Gitu dong, nurut sama pacar, sama jodoh.
Kan gue jadi senang.
Sesuai janji lo, kalau gue habis makan, banyak makan nih.
Lo bakal balik ya?
Iya, kerupuk kulit, lu tenang aja.
Oke, gue makan.
Gue tuh laki-laki yang menepati janji.
Terutama janji untuk setia sama lo dan menjadi jodoh terbaik lo itu akan gue tepatin kok.
Berisik tau gak? Makan.
Gak usah ngomel-ngomel. Bau tuh mulut tuh. Minum aja tuh dulu.
Biar bau mulut lo tuh agak lebih samar gitu loh.
enggak ada karun lo tau gak
Aku baju ragu.
Lu bisa angkat gak sih? Ribut tau gak? Ribut.
Gak punya waktu gue.
Oh, gue tahu nih, ini bau-bau kalau ada cewek yang nelpon.
Korban ngecap lo.
Botol kecap playboy.
Oh, atau enggak?
Orang deket lo aja dijudesin.
Lu tenang aja, lu gak usah cemburu.
Kan gak gue angkat juga.
Buktinya gue lebih milih duduk berdua sama lo.
Makan berdua sama lu dengan tenang, ya kan?
Apa itu gak cukup untuk ngebuktiin kalau gue tuh serius sama lo?
Tapi ngebuktiin kalau lo itu adalah botol kecap yang sangat playboy, tau gak?
Angkat lah.
Ribet tau gak?
Nah itu, dia kangen.
lo yang kecap
Udah sana. Playboy cap botol kecap tau gak lo?
Cemburu banget sih.
Tenang aja sih.
Yaudah ini mau diangkat nih ya.
Pak Togar bisa gak usah teriak-teriak gak, Pak?
Saya denger kok, Pak.
Macam mana sih kau?
Eh, kenapa telepon saya tadi respect?
Nyesel kan lo suruh gue angkat?
Saya lagi kerja, Pak, jadi nggak sempat megang HP.
Ah, banyak kali alasan kau.
Enggak, Pak, seriusan, seriusan, seriusan nih, Pak.
Nih, saya di kafe, Pak.
Saya kerja part time di sini, Pak.
Kau kirim video setiap hari.
Ini nggak pernah kau kirim.
Macam mana sih kau?
Pak, itu sebenarnya saya.
Pak, wah Pak.
Susah banget, Michelle-nya tuh sibuk banget, Pak.
Saya udah ngajakin berkali-kali untuk latihan.
Dianya nggak mau terus, Pak.
Itu sebenarnya ada yang drama.
Padahal kita udah latihan kemarin.
Tapi banyak dramanya sih, Pak, orangnya.
Makanya belum sempat saya kirim.
Tuh kan Pak, lihat sendiri kan.
Dia sensi banget sama saya kalau udah bahas latihan.
Padahal dia sendiri yang gak mau, Pak.
Enggak, Pak, itu tuh sebenernya lo yang bikin rusuh.
Saya tuh cuma bercanda, Pak.
Tapi dianggapnya beneran.
Oh, berarti lu bercandain gue banyak banget kayaknya ya.
Lah, lagian lu jadi orang panikan banget.
Wah, Pak, Pak, maafin ya, Pak.
Temen saya kerupuk kulit ini memang rada-rada gitu, Pak. Ih.
Pak, maaf ya Pak, kupingnya pasti panas banget ya.
Soalnya botol kecap suka ngecap sih, Pak.
Maafin ya, Pak.
Pak Togar masa dikatain, Pak, sama dia, Pak?

gak dia yang tau
ya udah ini bisa gue aja gak
Kalian jangan berantem.
Jangan ribut di situ.
Saya tidak mau tahu.
Jangan sampai enggak.
Hukuman kalian akan saya tambah.
Gara-gara lo tau gak sih?
Semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Makanya kalau.
Mau gak mau malam ini kita harus latihan apa pun.
Oke, gini. Lu makan, terus lu kerja dulu aja.
Nanti pulangnya gue jemput.
Suka ngadu jadi cowok, heran gue.
Udah, gue mau bayar dulu.
Habis itu nanti gue jemput, nggak pakai enggak, pokoknya bareng gue.
Makan ini sendiri.
jangan kangen ya
Aduh, ada aja orang kayak botol kecap, ngecap.